Adalah kondisi jembatan penyeberangan orang Karet Sudirman, Jakarta Pusat.
Yang rencananya akan direvitalisasi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Selain kondisi atapnya yang terlihat kusam, tidak sedikit kondisi.
Di JPO ini terlihat berantakan.
Nah, salah satu tujuan dari revitalisasi ini adalah untuk mendedikasi para nakes selama COVID-19.
Mari kita tanyakan apa pendapat warga terkait dengan korelasi revitalisasi dan dedikasi terhadap nakes selama COVID-19.
Kita sebagai warga negara Indonesia mendukung pemerintah aja ya.
Jadi apa yang pemerintah lakukan buat terbaik buat Indonesia gitu.
Nyambung-nyambung aja sih ya.
Pendapatnya dukung pemerintah aja, siapa yang pemerintah lakuin gitu.
Kita ngedukung aja sebagai warga negara gitu.
Kalau saya sih setuju.
Soalnya ya kalau ngeliat dari kondisinya sekarang sih.
Nah gitu ya, kita juga kalau mau lewat agak sedikit takut lah.
Apalagi kan kalau kita lihat sendiri udah pada karatan.
Ya kurang lebih itu sih.
Ya, itu sih juga langkah yang bagus ya.
Karena ya tim medis kita udah bekerja dengan maksimal.
Dan juga banyak apa sih namanya?
Kalau secara pribadi sih aku setuju ya.
Nakes kan sebenarnya banyak pengaruhnya juga, apalagi pada saat COVID ya.
Kayaknya sih udah baik aja sih.
Karena aku setiap hari lewat sini sih.
Menurut saya sih baik itu, Mbak.
Menurut saya setuju.
Karena jembatan penyeberangan ini bukan untuk
Kan kemarin kan gembor-gembornya pro kontranya itu kan karena nggak ada atap.
Ya orang buat penyeberangan kok, buat bukan meneduh.
Itu kan lebih beda.
Lebih beda desainnya gitu maksudnya.
Yang udah-udah kan seperti ini beratap.
Nggak nyambung lah.
Kalau masalah COVID mah kan masalah dari manusianya.
Kalau ini kan cuma apa namanya sarana kan.
Ya sebenarnya kalau sekarang kan fokusnya kan ke kesehatan nih.
Terutama dalam hal COVID ini kan.
Rapid test atau biaya-biaya yang lainnya, apalagi vaksin yang sekarang kan lagi di ini.
Ya lebih ke kesehatan aja dulu.
ya lebih ke kesehatan
Dikutip dari cnnindonesia.com Jumat 29 Januari lalu, meskipun anggaran untuk revitalisasi belum rinci, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menyebut Gubernur DKI Jakarta sudah mendiskusikan dengan jajaran terkait untuk dianggarkan di tahun 2000.
Namun, apabila melihat proses revitalisasi JPO sebelumnya atau pada tahun 2018 berdasarkan data dari Badan Pemeriksa Keuangan DKI.
Pemerintah Provinsi DKI menggunakan dana KLB atau dana koefisien lantai bangunan.
Nah, pemanfaatan dana KLB atau koefisiensi lantai bangunan sebenarnya sudah pernah digunakan.
Pada saat pembangunan JPO Bundaran HI, JPO Polda Metro Jaya, dan JPO Senayan.
Yang menghabiskan dana 53 miliar rupiah.
Dan ini adalah video masterpiece Dinas Bina Marga DKI.
Dinas Bina Marga akan merevitalisasi jembatan penyeberangan Sudirman.
Dengan konsep modern dilengkapi anjungan bertema kapal pinisi.
Jembatan akan hadir dengan fasilitas jembatan penyeberangan sepeda dan anjungan pandang Jakarta.
Selain itu, akan terdapat hub baru di area CBD Karet Sudirman.
Antara pejalan kaki, pesepeda, serta pengguna transportasi publik.
Jembatan penyeberangan ini juga dilengkapi lift kapasitas
3.000 kg yang dapat.
Mengangkut 8 sepeda sekaligus pengendara maupun penyandang disabilitas.
Yang membutuhkan serta dilengkapi dengan bike launch.
Untuk meningkatkan keamanan dan kenyamanan,
Jembatan penyeberangan akan dilengkapi CCTV dan sensor beban pada anjungan untuk keamanan.
Revitalisasi JPO yang nantinya akan didesain jauh lebih modern.
Diharapkan dapat digunakan sesuai fungsinya, aman dan nyaman diakses oleh pengguna JPU.
Dan salah satu yang paling penting adalah
Sudah menjadi kewajiban seluruh masyarakat untuk menjaga fasilitas umum.
Vina Nabilah, Galuh Prestisa, Jakarta.